Asap tebal membumbung tinggi dari lantai 4 sebuah ruko penyimpanan casing handphone.
Di Jalan Tanjung Selor Gambir, Jakarta Pusat, Senin pagi.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api terus berkobar.
hingga menghanguskan seluruh barang yang berada di lantai 4 ruko.
Petugas Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat.
Yang melakukan pemadaman bahkan harus membekali diri dengan oksigen.
Agar dapat menggapai titik api.
Setelah berjibaku selama kurang lebih 1 jam,
Dengan menerjunkan sebanyak 11 unit mobil pemadam kebakaran.
Api akhirnya berhasil dipadamkan.
Sebuah rumah permanen di Jalan Kalibata Selatan, Pancoran, Jakarta Selatan.
Senin sore hangus terbakar.
Banyaknya bahan material yang mudah terbakar membuat kobaran api dengan cepat membesar.
Suku Dinas Penanggulangan Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Selatan.
Langsung mengerahkan 10 unit mobil pemadam dan 50 personil.
Guna memadamkan kobaran api.
Menurut warga, kebakaran terjadi tak lama setelah penghuni pergi meninggalkan rumahnya.
Pabrik pengolahan minyak kopra PT Mandalindo Tata Perkasa di Desa Perning,
Kecamatan Jetis, Kabupaten Mojokerto, terbakar Senin siang.
Besarnya kobaran api dan banyaknya bahan pembuatan minyak kopra yang mudah terbakar.
Membuat sebagian bangunan pabrik roboh.
Ratusan karyawan yang sedang bekerja langsung menghamburan keluar pabrik untuk menyelamatkan diri.
Sejumlah truk pengiriman kelapa bahan baku kopra juga diminta untuk keluar lokasi pabrik karena api terus membesar.
Petugas pemadam kebakaran dari Kabupaten dan Kota Mojokerto yang berada di lokasi hingga Senin sore masih melakukan proses pemadaman.
Tim Liputan CNN Indonesia.